Meningkatnya status Gunung Agung di Bali membuat warga mulai panik.
Untuk menghindari jatuhnya korban jiwa, warga berinisiatif meninggalkan Bali dan mulai mengungsi ke pulau terdekat seperti Lombok.
Ratusan warga Bali sejak Sabtu pagi memenuhi pelabuhan penyeberangan Lembar, Lombok dengan membawa sanak keluarga.
Mereka memilih Lombok untuk mengungsi untuk mengantisipasi meletusnya Gunung Agung.
Diperkirakan warga Bali yang mengungsi ke Lombok akan meningkat.
Petugas ASDP belum bisa memperkirakan berapa warga Bali yang mengungsi ke Lombok sejak Sabtu pagi.
Menurut beberapa warga Bali, sejak Sabtu malam mereka meninggalkan rumah di Singaraja untuk mengungsi tidak hanya ke Pulau Jawa tapi juga ke Lombok.
Udah ada hujan batu, udah ada. Tapi yang di sana di sekitar rumahnya gitu. Kalau di saya belum.
Tapi udah mulai mengungsi.

sudah sudah mengungsi
Tadi malam semua keluar sudah subuh-subuh mengungsi. Ada yang ke mana aja, Bu?
Yang Gianyar ke Denpasar, guru saya mana tuh bawa.
keburu saya mana
ibu sama siapa bu
Sendiri.
Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi atau PVMBG maksud kami, pada Jumat pukul 20.30 WITA.
Telah meningkatkan status Gunung Agung dari siaga ke level awas sebagai status tertinggi Gunung Merapi.
BVMBG merekomendasikan masyarakat di sekitar Gunung Agung.
Baik pendaki maupun wisatawan.
Tidak beraktivitas di area dalam radius 9 km dari kawah puncak Gunung Agung.
Serta perluasan sektoral ke arah utara, timur laut, tenggara, dan selatan barat daya sejauh 12 km.
Sekitar 64 ribu orang pun telah diungsikan ke beberapa posko pengungsian di luar kawasan siaga bencana.
Kepala Pusat Data Informasi dan Humas BNPB Sutopo Purwonugroho menyatakan,
Pihaknya siap membantu dari segi logistik.
Ataupun bantuan lain.
Ia menambahkan masyarakat tidak perlu khawatir.
Karena sampai saat ini Gunung Agung belum meletus.
Tetapi diharapkan tetap waspada.
Kita selalu melakukan koordinasi dengan Kementerian Perhubungan.
Kemudian juga dengan Kementerian BUMN.
Dalam hal ini dengan Angkasa Pura, dengan ASDP, dan sebagainya.
Kalau terjadi letusan, kita menggunakan skenario terburuk.
letusan seperti tahun seribu sembilan ratus enam puluh tiga
Ngurah Rai, maka jalur.
Hal ini menyesuaikan sebaran.
Dari abu vulkanik.
Dalam hal ini tentu dalam hal ini.
Wisatawan, masyarakat dan sebagainya, kita siapkan.
Kemudian menuju ke pelabuhan terdekat, kemudian.
Bisa diarahkan ke bandara terdekat.
Apakah di Banyuwangi, di Jember, di Lombok, dan sebagainya.
Itu adalah skenario-skenarionya.
Jadi langkah antisipasi tadi kita menyesuaikan dengan tingkat ancamannya.
Kita lihat situasi di Bali saat ini, ada Mumtazah Cakradiningrat di sana.
Rasa, bagaimana dengan kondisi terakhir aktivitas Gunung Agung?
Apakah aktivitas kegempaan yang terjadi mulai terasa hingga di tempat Anda melaporkan sekarang?
Ya, benar sekali, Yuda, saya masih merasakan memang ada gempa-gempa sedikit dan memang trennya masih terus meningkat.
Dan memang antara pukul 6 pagi hingga pukul 12 siang memang terus terlihat tren yang meningkat ini.
Sehingga kemudian memang status masih tetap akan berada di posisi awas.
Dan ini memang masih belum terlihat adanya tren penurunan gempa tektonik dan juga gempa vulkanik yang terjadi di kawasan ini.
Sehingga kemudian bisa diturunkan dari awas kemudian menjadi siaga kembali.
Dan memang trennya.
Dengan dilihat dari terus menerusnya meningkatnya gempa-gempa yang terjadi begitu, memang akan cukup sulit untuk kemudian memprediksi apakah ininya akan tetap naik ataupun turun.
Dan juga akan turun dari awas menjadi siaga begitu.
Dan memang antisipasinya dan juga yang memang diantisipasi utama adalah bagaimana nantinya masyarakat yang berada di sini begitu.
Karena adanya peningkatan ini kemudian memang masyarakat cukup panik.
Dan apalagi ditambah lagi dengan banyaknya hoax ataupun informasi yang tidak benar.
Kemudian menyebar di media sosial terkait dengan situasi saat ini di kawasan Karangasem terutamanya.
Karena ada yang mengatakan bahwa saat ini Gunung Agung telah erupsi.
Begitu terjadi erupsi sehingga kemudian warga menjadi panik.
Padahal faktanya memang saat ini memang situasi sudah cukup berbahaya.
Begitu karena berada di titik awas yang merupakan level yang tertinggi.
Namun memang masih belum terjadi erupsi.
Dan juga memang belum melihat adanya tanda-tanda penurunan gempa-gempa tektonik yang hingga saat ini aktivitas-aktivitas vulkanik masih terus terjadi, Yuda.
Dengan kondisi seperti ini, apa saja yang telah dilakukan oleh pemerintah untuk mengantisipasi apabila memang terjadi letusan Gunung Agung yang suatu waktu bisa terjadi, Tasa?
Tadi pada pukul 2 siang tadi sudah ada rapat koordinasi antara BNPB dan juga beberapa instansi yang memang memiliki kepentingan terkait dengan upaya evakuasi dan juga antisipasi erupsi Gunung Agung.
Dan hasilnya adalah memang adalah upaya-upaya apa saja yang mereka harus lakukan.
Untuk memastikan bahwa masyarakat yang tinggal di radius yang tidak aman ini dapat dievakuasi sebelum erupsi terjadi.
Karena memang yang dikhawatirkan adalah pada saat erupsi terjadi nantinya akan ada awan panas yang akan dikeluarkan dari kawah Gunung Agung.
Karena awan panas ini kemudian nantinya pada saat keluar memiliki kecepatan yang tinggi 300 km per jam.
Dan bisa dibayangkan Yuda, untuk manusia berlari memang kecepatannya tidak seberapa.
Dengan kecepatan awan 300 km per jam sudah dipastikan memang warga tidak mungkin bisa berlindung.
Dan juga tidak mungkin bisa melarikan diri dengan cepat begitu untuk menghindari awan panas ini begitu.
Dan awan panas ini suhunya antara 600 derajat hingga 800 derajat.
Jadi masyarakat yang mungkin tinggal di kawasan radius yang tidak aman ini dan juga nantinya jika erupsi terjadi mungkin saja akan berada di bawah bahaya.
Ini yang kemudian diantisipasi dan juga dibicarakan tadi dalam rapat koordinasi pada hari ini.
Untuk memastikan agar masyarakat mengetahui bahaya yang mungkin saja akan yang mereka hadapi.
Begitu untuk mereka mau dievakuasi begitu.
Dan memang evakuasi masih terus dilakukan.
Beberapa warga ada yang mengevakuasi secara mandiri.
Ada juga yang terkoordinir melalui kepala desa dibantu dengan TNI Angkatan Darat dan juga pihak kepolisian.
Begitu untuk keluar dari kawasan berbahaya yang saat ini memang kawasan berbahayanya berada di radius 9 km yang diperlebar menjadi 12 km dari kawah Gunung Agung.
Dan tempat saya berdiri saat ini sebenarnya adalah masih berada di dalam kawasan.
Yang masuk di dalam kawasan bahaya begitu 7,5 km dari kawah Gunung Agung.
Begitu, namun saya melihat di sini memang masih ada aktivitas masyarakat.
Padahal mereka telah dihimbau untuk keluar dari kawasan ini dan mengevakuasi diri sendiri.
Dan memang secara mayoritas saya melihat memang kawasan ini juga sudah sangat sepi.
Begitu saya melihat banyak rumah-rumah dan juga toko-toko yang ditinggalkan oleh pemiliknya.
Begitu, namun memang masih ada warga yang memang masih bersikeras untuk tinggal di sini.
karena mereka merasa bahwa pada tahun seribu sembilan ratus enam puluh tiga
Dampak dari erupsi Gunung Agung tidak terlalu buruk pada keluarga mereka.
Begitu sehingga mereka tetap mau tinggal di sini.
Begitu. Namun memang himbauannya adalah bagi siapa pun yang tinggal di radius 12 km dari kawah Gunung Agung ini.
Harus mengevakuasi diri sendiri untuk mengantisipasi dari awan panas yang mungkin saja akan terjadi.
Memang tadi saya sudah melihat masih lebih banyak lagi warga yang akan mengevakuasi diri mereka sendiri.
Begitu, baik menggunakan kendaraan pribadi.
Ataupun menyewa kendaraan bak terbuka.
Bahkan mereka juga membawa ternak-ternak mereka.
Dan inilah yang kemudian memang dikhawatirkan.
Ternak-ternak yang mereka miliki.
Mereka tidak memiliki kendaraan untuk mengevakuasi.
Dan juga tempat untuk evakuasi ternak ini yang kemudian dikhawatirkan oleh warga.
Dan warga pun juga banyak yang khawatir ternak mereka tidak diselamatkan.
Dan mereka memilih untuk tidak ingin dievakuasi.
Dan tetap tinggal di kawasan berbahaya ini, Yuda.
Baik, Mumtazah, terima kasih untuk informasi Anda.
Dan saya sarankan tetap berhati-hati dalam melakukan peliputan.
Terutama tadi Anda katakan Anda berada di zona bahaya.
Sekitar 7,5 km dari kaldera.
Ataupun tempat di mana nantinya akan ada lava saat ini terjadi erupsi.
Selamat bertugas kembali buat rekan-rekan di sana.
Gunung Agung diperkirakan akan menyebabkan letusan yang lebih dahsyat.
Dibandingkan letusan Gunung Merapi pada 2010 lalu.
Karakteristik Gunung Agung membuat gunung ini diperkirakan mampu mengeluarkan awan panas.
Dengan suhu mencapai 800 derajat Celcius.
Hal ini melihat dari pengalaman letusan Gunung Agung pada Februari tahun 69.
Awan panas dengan kecepatan tinggi menjadi ancaman mematikan bagi warga yang tinggal di sekitar Gunung Agung.
Proses evakuasi yang sudah dilakukan saat ini menjadi sebuah langkah positif.
Sebagai upaya awal untuk mencegah lebih banyak korban.
Hingga saat ini sudah lebih dari 10.000 warga mengungsi keluar dari radius sektoral 12 km dari kawah Gunung Agung.
Eksplosif itu biasanya diikuti dengan awan panas.
Kenapa harus mengungsi sebelum terjadi letusan? Karena
Awan panas biasanya punya kecepatan yang sangat tinggi, sekitar 300 km per jam.
Dengan temperatur sekitar 600 sampai 800 derajat Celcius.
Oleh karena itu sangat berbahaya sekali.
Tidak mungkin masyarakat itu lari berkejaran dengan awan panas.
Kecepatan 300 km per jam motor juga nggak bisa.
Mobil juga nggak bisa.
Terus dengan panasnya itu nggak mungkin orang akan bisa selamat.
Semua makhluk hidup dengan temperatur sekitar 6.
Derajat, wassalam, ya kan.
Contoh yang paling mahal adalah kejadian tahun 2010 di Merapi di mana Mbah Marijan meninggal.
Itu tidak kena awan panasnya, hanya kena uap panasnya.
Uap panasnya saja.
Tidak kena awan panas.
Kalau kena awan panasnya gosong 600 derajat ya.
Dan saat ini kita telah terhubung dengan sambungan telepon dengan Kepala Badan Geologi.
Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral, Bapak Surono.
Selamat sore, Pak.
Pak, bagaimana dengan
Pantauan terakhir kondisi terkini dari Gunung Agung hingga Sabtu sore, Pak.
Ya, saya koreksi dulu Pak Yuda.
Saya bukan kepala badan geologi.
Saya adalah tenaga ahli Menteri SDM bidang kebencanaan.
Jadi begini, Mas Yuda.
Sampai sekarang kan Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi dari Badan Geologi Kementerian SDM.
Bahkan Menteri SDM juga berkenan mengunjungi Gunung Agung.
Status Agung ini sekarang sudah awas.
Walaupun sampai sekarang.
Ini belum meletus.
Ya, artinya janganlah membuat hoax bahwa sampai sekarang Gunung Agung belum meletus gitu kan.
Tapi statusnya sudah awas gitu kan.
Dan kejadian-kejadian masa lalu tentunya bisa untuk mengantisipasi kondisi saat sekarang ini.
Seperti tahun 1963 kan Agung juga meletus dengan awan panas ya.
Karena sifatnya seperti itu.
Karakter daripada Gunung Agung ya kan.
Itu luncurannya itu kecepatannya sangat tinggi.
Dan temperaturnya juga sangat tinggi.
Sampai 600-800 derajat gitu oleh.
Karena itu pemerintah daerah Provinsi Bali ini sudah mengantisipasi dengan mengungsikan masyarakat.
Saya kira satu langkah yang sudah sangat positif ya.
Dan kerjasama yang sangat bagus sekali.
Kemarin malam Menteri ESDM sudah berkenan hadir di Pos Gunung Agung bersama dengan Kepala BNPB.
Untuk berkoordinasi bagaimana mengantisipasi ancaman erupsi Gunung Agung.
Saya kira semua persiapan sudah matang ya.
Sekarang tinggal bagaimana proses evakuasi yang masih belum dievakuasi.
Kalau sudah semuanya itu sangat bagus sekali.
Baik, Pak Surono, banyak informasi yang beredar saat ini.
Maupun berkaca daripada kasus yang terjadi pada tahun seribu sembilan ratus.
Bahkan yang mengatakan letusan ataupun eksplosif dari Gunung Agung itu lebih besar.
Daripada Gunung Merapi.
Lalu seperti apa nih tipe kemungkinan seandainya terjadi erupsi terhadap Gunung Agung nih Pak?
Ya, tipenya eksplosif ya.
Bahkan kita mengenang ya, walaupun sangat buruk ya, bahwa tahun 68.
Adalah 1.000 jiwa lebih meninggal dunia karena letusan Gunung Agung.
Ya, di mana korban tersebut akibat awan panas.
Semoga pelajaran tahun 1963 ini tidak berulang lagi.
Di tahun yang akan datang karena kita harus belajar dengan alam.
Dan harus menyatu dan harmoni dengan alam.
Nah, dengan pengungsian sekarang adalah suatu antisipasi.
Jika terjadi awan panas seperti terjadi pada tahun
Di mana memang erupsi Gunung Agung ini biasanya selalu besar.
Mungkin namanya Agung itu karena besar gunungnya.
Dan mungkin juga karena besar.
Letusannya. Biasanya nama-nama itu diberikan karena memang karakter daripada alam itu ya.
Kalau kita bayangkan atau kita samakan dengan letusan Gunung Merapi tahun 2010, ya kan?
Ya, plus minus itu mungkin lebih besar dari itu ya.
Lebih besar dari itu.
Hanya saja bedanya mungkin jumlah penduduk di sekitar Merapi.
Pengungsinya hampir 1 juta yang.
Yang masuk tenda itu sekitar 417 ribu.
Diurus oleh BNPB saat itu.
Sekarang mungkin bisa sampai 60 ribu.
Sinabung yang kecil itu sampai sekitar 30 ribu.
Jadi saya kira persiapan-persiapan yang sudah dilakukan dan.
Pengungsian yang telah dilakukan adalah suatu antisipasi yang baik.
Karena memang Agung itu dari catatan sejarahnya.
Letusannya itu selalu besar.
Ya, Pak Surono, lalu dengan adanya 64 ribu para warga yang ada di sekitar radius 6 hingga 12 km.
Dari kaldera ataupun kawah dari Gunung Agung sendiri yang sudah mengungsi.
Anda merasa ini cukup efektif?
Lalu ada langkah lain yang harus dilakukan oleh pemerintah setempat.
Untuk mengantisipasi terjadinya letusan gunung yang sifatnya unpredictable seperti ini, Pak.
Ya, saya pikir yang harus dilakukan pertama ya.
Bisa saja dan bisa saja terjadi ya.
Bisa saja terjadi.
Kan alam ini yang tahu hanya Yang Maha Kuasa.
Bisa saja status awas.
Tidak terjadi letusan.
Itu pun kalau tidak terjadi letusan, itu sudah baik.
Tetapi ketika terjadi letusan, ya kan, ini juga sudah dilakukan pengungsian.
Jadi tidak terjadi letusan juga selamat.
Ya kan terjadi letusan karena sudah banyak mengungsi.
Dan sudah diinformasikan dengan baik.
Ya, saya kira baik.
Jadi saya kira beginilah analoginya.
Kita kadang-kadang melihat.
Apakah kita yakin bahwa itu akan terjadi?
Bahwa mendung tanda-tanda hujan.
Seperti sekarang kita melihat tanda-tanda kegempaan di Agung ini sangat intens sekali.
Dari segi saintifik.
Oke, masuk dalam kondisi kritis.
Badan Geologi Kementerian SDM.
Menaikkan statusnya menjadi awas.
Apakah awas ini nanti diikuti oleh letusan?
Kalau memang sudah diantisipasi dengan pengungsian.
Itu dua-duanya baik.
Semua udah mengungsi.
Tidak terjadi letusan.
Bagaimana kita harus bisa beradaptasi dengan agungnya itu sendiri.
Saintifik itu, teknologi iptek itu menjadi tidak ada apa-apa.
Jika masyarakatnya tidak mau mengantisipasi.
Baik, Pak Surono.
Terima kasih untuk informasi.
Anda yang sangat membantu kami.
Terutama banyaknya warga di kawasan Bali yang panik.
Dan sudah melakukan evakuasi maupun eksodus ke luar Pulau Bali.
Terima kasih untuk waktunya berbincang bersama kami.
Menteri SDM Ignatius Jonan meninjau pos pantau Gunung Agung di Desa Rendang, Karangasem, Bali.
Ia juga menginstruksikan agar warga berada di radius 9 km plus sektoral 12 km.
Untuk mencari tempat yang lebih aman.
Menteri ESDM Ignatius Jonan tiba di pos pantau PVMBG.
BG pada Jumat malam.
Setibanya di lokasi, Jonan melakukan pertemuan tertutup.
Dengan petugas pos pantau dan beberapa pejabat lain.
Jonan menegaskan pasca penetapan status awas ini,
Masyarakat di sekitar Gunung Agung lebih waspada lagi.
Serta meminta warga agar tidak beraktivitas di radius 12 km.
Hal ini disampaikan lantaran status awas merupakan level tertinggi.
Sehingga warga harus benar-benar mengosongkan daerah yang masuk ke dalam zona merah.
Meski sudah berstatus awas,
BVMBG tetap tidak bisa menentukan kapan waktu pastinya gunung akan meletus.
Kita sudah meningkatkan level kegiatan gunung api ini menjadi awas. Jadi awas.
Ya secara teori nggak ada awas berapa, awas berapa ya awas.
Kalau awas memang harus sudah mulai mengungsi.
Jadi dijelaskan bahwa kira-kira radiusnya itu aman.
Sekurangnya 9 kilo terus plus yang sektoral.
Sektoral itu ada lembah, ada sungai atau apa dan sebagainya. Menurut Pak Bupati.
Nanti Pak Bupati akan jelaskan progresnya saya.
Tapi intinya begini.
Memang ini sudah harus dievakuasi.
Kalau ditanya apa pasti meletus, ya tidak ada yang tahu.
Hanya ini kan kita berjaga-jaga daripada nanti kalau terjadi sesuatu.
Kita akan menyesal.